Komisi Pemberantasan Korupsi mengagendakan pemeriksaan terhadap anak mantan Sekretaris MA Nur Hadi Abdurrahman, Rizky Aulia Rahmi.
Dalam kasus dugaan suap dan gratifikasi terkait dengan perkara di Mahkamah Agung pada tahun 2011.
Rizky Aulia Rahmi akan diperiksa dalam kapasitasnya sebagai saksi untuk tersangka Direktur PT Multicon Indrajaya Terminal.
Hendra Sujoto yang masih buron sampai saat ini.
Nama Rizky Aulia Rahmi sempat disinggung dalam pusaran korupsi dan gratifikasi yang diduga dilakukan oleh ayahnya selaku mantan sekretaris MA.
Rizky sempat berulang kali dipanggil penyidik namun tidak kooperatif dengan mengabaikan panggilan pemeriksaan tersebut.
Laporan terkini dari gedung KPK sudah ada koresponden CNN Indonesia, Maria.
Sarjana. Selamat siang, Maria.
Maria, bagaimana perkembangan jadwal pemeriksaan Rizky Aulia Rahmi hingga siang ini, Maria?
Selamat siang, Ferdi.
Betul sekali bahwa memang ada penjadwalan yang dilakukan oleh KPK terkait dengan kasus dugaan suap dan juga penerimaan gratifikasi. Nggak jadi soal
Mantan Sekretaris Mahkamah Agung Nur Hadi dengan memanggil anaknya Rizky Aulia Rahmi.
Tetapi kami tidak mendapatkan informasi secara detail apakah kemudian Rizky sudah memenuhi panggilan.
KPK ataukah belum.
Karena memang pada beberapa kali pemanggilan sebelumnya Rizky tidak hadir dalam pemanggilan KPK.
Kami tengah melakukan konfirmasi namun belum mendapatkan jawaban apakah kemudian Rizky sudah hadir atau belum di gedung KPK hari ini.
Tetapi yang jelas, Ferdi, bahwa pada 14 Februari 2020 yang lalu, nama Rizky Aulia Rahmi juga sempat menghiasi jadwal pemeriksaan.
Di Komisi Pemberantasan Korupsi meskipun yang bersangkutan juga tidak hadir.
Di gedung KPK pada saat pemanggilan itu dan kemudian terjadi dikala Nurhadi tengah kemudian ditentukan atau masuk dalam daftar pencarian orang pada waktu itu sebelum kemudian akhirnya tertangkap beberapa waktu yang lalu.
Kemudian selain Rizky Aulia Rahmi, KPK juga menjadwalkan seorang pengusaha untuk diperiksa.
Hanjaya ini merupakan pemegang saham dari PT Prambanan Bizland yang bergerak dalam bidang properti.
Dan kemudian sahamnya telah dialihkan atau telah dijual pada 11 Maret 2020 yang lalu.
Kami mendapatkan informasi bahwa keduanya ini akan bersaksi sebagai saksi terhadap tersangka lain, bukan Nur Hadi tetapi tersangka pemberi atau yang diduga melakukan pemberian 46 miliar rupiah terhadap Nur Hadi, yaitu Hindra Sunyoto.
Yang menarik Ferdi, dalam beberapa hari ini KPK terus mendalami kasus dugaan suap.
kami juga berkata bahwa ini adalah satu kegiatan yang sangat menarik

Hari kemarin KPK juga memanggil dua orang lainnya, yaitu pegawai negeri sipil atau pegawai MA yang bernama Kardi.
dan pemanggilan terhadap keduanya ini menjadi sorotan yang cukup menarik karena ternyata kpk juga tidak hanya mendalami perkaranya saja tapi juga mendalami aset aset yang kemungkinan dimiliki oleh keluarga nur hadi
Dan pemanggilan terhadap keduanya ini menjadi sorotan yang cukup menarik karena ternyata KPK juga tidak hanya mendalami perkaranya saja, tapi juga mendalami aset-aset yang kemungkinan dimiliki oleh keluarga Nurhadi.
Dalam pemanggilan kemarin, untuk pemanggilan Kardi, Kardi ini kemudian diketahui ada dugaan bahwa sebelumnya ia telah menikah juga dengan Tin Zuraida yang merupakan istri dari Nur Hadi saat ini.
Dan di situlah KPK diduga ingin mendalami aset-aset yang dimiliki oleh Tin Zuraida sampai dengan saat ini atau aset yang tertera dengan nama istri Nur Hadi yang diduga didapatkan dari hasil suap.
Dan juga gratifikasi perkara di Mahkamah Agung.
Kami juga di sini masih menunggu apakah kemudian pemeriksaan sudah berlangsung ataukah tidak.
Tapi kalau untuk anak dari Nur Hadi, Rizky Aulia Rahmi ini tentu akan didalami mengenai hal-hal yang terkait dengan pelarian dari Nur Hadi dan juga bagaimana proses pemberian yang kemudian diberikan oleh Hindra Sunyoto yang juga melibatkan suaminya yang adalah Reski Herbriono.
Lain dari kasus dugaan suap dan juga gratifikasi Sekretaris MA Nurhadi.
Mengenai kasus ini sendiri menjadi cukup menarik karena tidak hanya pelarian yang kemudian dilakukan oleh Nurhadi, sempat buron beberapa waktu.
Kemudian juga ada hal-hal lain terkait dengan perkara-perkara yang ternyata ini melibatkan banyak orang.
Di mana kasus Nur Hadi untuk yang kali ini adalah merupakan pengembangan perkara dari proses penangkapan terhadap perkara lain, yaitu perkara Edi Sindo.
Yang juga melibatkan panitera Pengadilan Jakarta Pusat saat itu, yaitu Edi Nasution.
Di situlah kemudian dalam dakwaan KPK yang kemudian dikeluarkan atau dibacakan dalam muka persidangan, nama Nurhadi disebutkan sebagai pihak yang turut dimintai bantuan oleh Edi Sindoro dan juga Edi Nasution dalam kepengurusan perkara di Mahkamah Agung atau perkara-perkara yang sudah berada di ranah pengadilan.
Dan kemudian terkuak bahwa ada perkara-perkara lain termasuk perkara dengan PT Multicon Indrajaya Terminal yang direktur utamanya adalah Hindra Sunyoto.
Dan kemudian ini berkait dengan perkara perdata antara MIT melawan Berikat Nusantara saat itu yang kemudian diduga di sinilah ada campur tangan Nurhadi sehingga ada pemberian senilai 46 miliar rupiah totalnya dari tahun 2011 sampai dengan tahun 2000.
Kami di sini masih menunggu konfirmasi dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Apakah anak dari Nur Hadi, Rizky Aulia Rahmi, sudah tiba dan menjalani pemeriksaan ataukah belum, Ferdi?
Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana dari Gedung KPK Jakarta.